Mas juga lebih mengetahui kita bersama-sama sudah berapa lama setiap hari kita bertemu dari pagi sampai malam.
Mungkin Mas lebih mengerti mana yang tulus, mana yang enggak.
Mana yang aku melakukan setiap harinya, melayani Mas, menghormati Mas dengan sepenuh hatiku.
Mas tahu mana yang tulus, mana yang enggak kan, Mas? Oh, kalian berdua makin hari makin
Kayak gitu. Tapi kayaknya nggak mungkin lah Adriana ngomong kayak gitu. Lebih nggak mungkin lagi kalau Reva bohong. Reva tahu betul kalau aku pasti akan.
Kayak gitu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Aku jadi bingung.
Ya Allah, siapa yang ngomong jujur ya Allah? Astagfirullahaladzim.
Mas? Ada yang bisa aku bantu? Masalah kerjaan ya? No, no. Mas cuma mau nanya sesuatu.
Dan Mas minta maaf kalau Mas ganggu kamu.
Mas cuma mau nanya.
Kalau kamu cuma pura-pura sayang sama Mas.
Pura-pura cinta sama Mas.
kenapa kamu melakukan sebuah
Itu.
Kamu pura-pura mencintai Mas?
Aku gak menyalahkan emas kok.
Bisa berbicara seperti itu.
Itu kan dari sudut pandangnya Mas.
Tapi kalau dari sudut pandangnya aku.
Aku mengatakan demikian kepada Reva.
Karena aku kesal.
Karena aku kecewa.
Dan karena aku sedih.
Menanyakan pertanyaan yang sama.
Pasti karena lo pengen hartanya kan?
Lo tuh cewek matre, Adriana.
Kalau lo gak pengen hartanya.
Aku coba untuk menjelaskan.
Aku coba untuk bilang enggak, Reva.
Menyayangi papi kamu.
Kamu tuh seperti anakku sendiri.
Aku lelah dengan pertanyaan Reva terus menerus seperti itu.
Setelah aku pikir mungkin Reva ingin jawaban iya.
Setelah aku jawab iya, mungkin dia akan berhenti untuk bertanya seperti itu.
Aku coba dengan berat hati menjawabkan.
Dan ternyata benar.
Setelah aku menjawab.
Iya, Reva tidak bertanya itu lagi.
Malah dia hanya memaki dan menghina aku.
Mau berpikir seperti apa.
Mas udah dewasa.
Mas juga lebih mengetahui.
Sudah berapa lama setiap hari kita bertemu?
Dari pagi sampai malam.
Mungkin Mas lebih mengerti mana yang tulus, mana yang enggak.
Mana yang aku melakukan setiap harinya.
Melayani Mas, menghormati Mas.
Dengan sepenuh hatiku.
Mas tahu mana yang tulus, mana yang enggak kan, Mas?
Aku gak mau.
Gak mau membenarkan diriku sendiri.
aku gak mau
Biar Mas yang memikirkannya.
Mas minta maaf karena terpaksa Mas menanyakan hal ini.
Karena Mas butuh kepastian.
Kalau memang kasusnya seperti ini.

mas minta maaf kalau pertanyaan mas membuat kamu sakit
Ya.
Deh.
Oh iya Pak, cocok gini aja Pak.
Nanti Bapak suruh anak buah Bapak.
Telepon aja dulu anak buah saya.
Iya, terus Bapak kasih tahu aja.
Apa maunya Bapak sedetail mungkin.
Iya kan, Pak?
Nah, supaya apa?
Semoga aja kita bisa tetap bekerja sama ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Aduh, tante kangen banget sama kamu.
Duduk nak, duduk.
Kamu baik-baik, sayang.
Ya, mah, lebay banget sih, mah.
Kemarin-kemarin juga kan ketemu.
Kalau ada sayang pasti ada kangen.
Makanya mama kangen sama Reva.
Sama dong, Tante.
Reva juga kangen sama tante.
Oh ya, tante suruh kamu datang nih.
Karena honor kalian berdua itu kan udah turun.
Mama butuh tanda tangan kamu di sini.
Kamu tanda tangan dulu di sini ya sayang ya.
Mau honornya mama transfer?
Atau mama kasih berupa cek aja?
Ma, jadi gini, Ma.
Reva itu mau ngambil honornya setengah aja sama kayak Boy.
Kok kayak gitu? Kenapa?
Sebenarnya sih Reva gak mau ngambil honornya, Ma.
Karena niat Reva itu buat ngebantuin mama bayar utang ke Adriana.
Kok kayak gitu?
Jangan dong, Reva, gak boleh.
Masa kamu kasih ke macan?
Gak cocok itu namanya.
Ma, udah mama terima aja.
Setengahnya Reva ambil, setengahnya buat mama.
Mama gak boleh nolak loh rezeki.
Mama tuh bukannya nolak.

Tapi kan uang ini kan hasil kerja kerasnya Reva.

Punya Reva, bukan punya Mama, Boy.
Tante, ini emang niat Reva kok dari awal.
Selain Reva pengen punya pengalaman main iklan.
Reva emang pengen banget bisa bantu tante.
Makanya karena Reva sayang sama Macan, Reva mau bantu tante.
Reva, Macan emang sayang banget sama
Terlalu baik buat mama.
Mama merasa beruntung sekali punya kalian berdua.